Inilah video seorang nenek di Desa Pangkatrejo, Kecamatan Sugio, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Yang menghebohkan warganet setelah diunggah di media sosial.
Dalam video, terlihat seorang nenek berusia 80 tahun dengan kondisi memprihatinkan.
Sang nenek terlihat kelaparan hingga tubuhnya sangat kurus.
Warga yang menemukan nenek Muntiah ini langsung menolong dengan memberikan makanan.
Diketahui Nenek Muntiah hidup sebatang kara di rumahnya setelah sang suami meninggal dunia.
Ia juga tidak memiliki anak.
Nenek Muntiah hanya dirawat oleh keponakannya yang juga hidup kekurangan.
Namun, sang keponakan tidak tinggal serumah dengan Nenek Muntiah.
Kondisi seperti ini sejak kapan?
Usai video kondisi Nenek Muntiah viral, Kepala Desa Pangkatrejo membantah menelantarkan warganya.
Kepala desa mengaku sudah memberikan bantuan, termasuk memasukkannya ke dalam daftar penerima bantuan sosial.

Kini rumah Nenek Muntiah banyak didatangi.
Warga.
Warga sengaja datang untuk melihat kondisi Nenek Mutiah dan memberikan bantuan.
Baik berupa uang maupun makanan.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.